Rabu pagi, warga desa Hulawa, Kecamatan Telaga, Kabupaten Gorontalo digegerkan dengan sebuah benda tajam yang menembus atap dan plafon sebuah rumah.
Tak hanya itu, logam yang diduga peluru nyasar itu juga melukai Nabila Moha.
Saat kejadian sekitar pukul 3 dini hari, bocah 7 tahun itu tengah tertidur bersama kedua orang tuanya di ruang tengah rumah.
Orang tua Nabila baru mengetahui anaknya terluka saat Nabila hendak buang air kecil dan ada darah yang keluar dari pinggang anaknya.
Sekitar jam 3 dini hari. Di pinggul sebelah kanan.
Sebelumnya anak itu ada apa, Bu? Tidur. Di kamar?
Itu di.
Ruang tamu.
Saat ini korban berada di Rumah Sakit Umum Daerah Aloe Saboe, Kota
Telah dibawa ke Makassar untuk dilakukan uji laboratorium.
Direktorat Reserse.
Peluru atau benda asing lainnya.
Dua foto balita kembar yang dirawat di rumah sakit dengan sekujur tubuh penuh luka viral di media sosial.
Dalam unggahan disebutkan balita kembar asal Kecamatan Ngadiluwih, Kabupaten Kediri itu
Menderita luka bakar hingga 80% yang diduga akibat tersiram air panas.
Dikonfirmasi pada Rabu siang, pihak Rumah Sakit Gambiran 2 membenarkan.
Jika pihaknya merawat balita kembar yang tersiram air panas sejak 25 November lalu.
Saat ini keduanya ditempatkan di ruang khusus pasien luka bakar, namun kini kondisinya sudah mulai membaik.
Hingga berita ini diturunkan,
Pihak keluarga belum bersedia memberikan keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia